LRT Jabodebek akan segera dioperasikan.
Nantinya LRT Jabodebek akan melintasi 2 provinsi dan 5 kota.
Lalu berapakah tarif yang sesuai untuk dapat menggunakan LRT Jabodebek?
Mulai 12 Juli hingga 15 Agustus 2022.
Pemerintah akan melakukan uji coba LRT Jabodebek kepada masyarakat umum.
Dengan kuota terbatas dengan tarif Rp1.
Ada 4 rute perjalanan yang dapat dipilih oleh masyarakat dalam masa uji coba.
Yakni Duku Atas Jatimulya, Duku Atas Harjamukti, Harjamukti Duku Atas, dan Jatimulya Duku Atas.
Namun nantinya saat LRT Jabodebek sudah beroperasi secara penuh,
Akan memiliki 18 stasiun yang akan melayani pengguna dengan dua lintas perjalanan.
Yakni lintas Cibubur dan lintas Bekasi.
Menurut pengamat transportasi Deddy Herlambang,
Dengan melintasi dua provinsi dan lima kota.
Tarif LRT Jabodebek.
Yang nantinya dapat ditetapkan adalah tidak lebih dari Rp20.000.
Kereta massal itu ya jangan mahal.
Kereta massal di mana pun pasti murah.
Supaya ada jaminan atau apa namanya atau ketahanan okupansinya itu ada.
Jadi ataupun ada peningkatan okupansi.
Meningkatkan demand itu harusnya ada.
Jadi memang jangan sampai mahal.
Paling tidak di bawah 20.000 atau maksimal 20.000.
Kalau semisal nanti memang sudah sepadat.
Seperti KRL ya.
Itu kira-kira seperti itu.
Saat ini tarif LRT Jabodebek belum diputuskan oleh Kementerian Perhubungan.
Namun pihak LRT Jabodebek sudah mengusulkan tarif dasar di rentang Rp5.000 hingga Rp7.000.
Dan tarif dengan rute terjauh sebesar Rp25.000.
Kemudian akan ada penambahan biaya per kilometer sebesar Rp850 hingga Rp1.200.
Tarif 5 kilo pertama kemarin kami menyampaikan usulan di range-nya 5 dan 7 ribu.
Itu usulannya, tarif dasarnya.
Kemudian akan ada.
Penambahan biaya per kilometernya.
Per kilometernya kemarin kita menyampaikan usulan 850 dan 1.200.
Itu baru usulan dari kita.
Makanya kita sama-sama tunggu deh.
Nanti dari kementerian seperti apa sih jawabannya?
Penentuan tarif LRT Jabodebek tentu dinantikan oleh para calon pengguna.
Sebelum nantinya beroperasi penuh pada tanggal 18 Agustus 2022.
Kementerian Perhubungan masih memfinalisasi.
Keputusan besaran tarif sebelum nantinya.
Diresmikan melalui keputusan Menteri Perhubungan.
Reza Siregar, Kurnia Yuniarwan, Jakarta.